Eh, si Aden sudah pulang.
Oh, bakal jadi Papa Meli kan?
Aduh, Meli gak sabar ini papa baru Meli.
Udah bule, brondong kan.
Begini tuh baru udah ngomongnya kemarin aja.
Bisa berubah-berubah pikirannya.
Iya juga sih.
Ya, siapa tahu.
Pikirannya mama nanti juga berubah kan?
Hey, my sister, lama amat.
Sebentar aja wetnya. Ya.
Tuh dia Nyai. Wah, halo.
Namanya Sweet Ubay.
Itu dah namanya.
Ya elah, udah dah jangan pada ribut.
Eh, ini siapa?
Lumayan ditinggal berdua.
Iya, aduh, ya Allah.
Try dulu dong.
Enak jangan dilihat dari begininya.
Yang penting rasanya.
Ya, kok don't like it.
Ya, yang gitu.
Kok jadi mama sih yang makan ubinya?
Mana makannya lahap banget lagi banyak gitu.
Mama kamu juga dia doyan ubi.
Bentar, mau buang win.
Mama Mary kenapa begitu?
Mata tante perih banget mata tante.
Aduh, suaranya kecil banget sih apaan?
Tiket untuk ke Paris.
Duh, kenapa baru sekarang sih ngabarinnya?
Iya, Pak Rey sendiri juga keamanan lagi ketat, Bu.
Terus wisatawannya dibatasin, Bu.
Duh, gimana nih?
Gue gak bisa ngirim Reva jauh jauh dari sini.
Kalau masih ada Reva, mana bisa gue leluasa untuk deketin.
Kalau begitu saya pamit ya, Bu.
Eh, siapa yang nyuruh lo muka datar untuk pergi dari sini? Tunggu.
Oke, kalau tiket untuk ke Paris itu nggak ada, sudah habis.
Beli tiket yang ke Hongkong.
Hongkong kan lebih mudah pastinya.
Siap, Bu. Kalau begitu saya pamit lagi, Bu. Berangkat, Bu.
Reva, Mas Bey tetap harus pergi, walaupun nggak bisa pergi ke Paris, mereka harus pergi.
Jauh-jauh dari kehidupan gue.
Oke lah kalau ke Hongkong juga lumayan jauh kan.
Asal dia nggak ada di sini. Kalau dia ada di sini, dia bisa mengganggu gue untuk deket-deket sama Boy.
Mengganggu semua rencana gue.
Tambah sakit kepala.
Ya nggak apa-apa dong, Mas. Yang penting kan bisa liburan, ya kan, Mas?
Ya udahlah, nggak apa-apa ke Hongkong juga.
Oke, terima kasih, Adriana.
Sayang, kayaknya kita nggak jadi liburan ke Eropa karena kita terlambat dalam mengurus visa ke Perancisnya.
Mungkin kita jadinya ke Hongkong. Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa kok, Pi. Yang penting kan kita liburan berdua.
Tapi yang pasti Asia Tenggara kita datengin.
Papi juga bingung kenapa Adriana nggak ngurus ke Jepang aja. Kalau ke Jepang kan nggak perlu pakai visa sebenarnya.
Tapi nggak apa-apa lah. Kita ke Hong Kong, Singapura, Thailand, Malaysia. Oke?
Ya gak apa lah, Pi. Yang penting kan liburan.
It's okay. Berdua ya.
Boy, aku gak jadi ke Paris, tapi jadinya ke Hong Kong.
Thank you ya udah nganterin.
Eh, Boy, kita langsung cabut ya.
Lah, gak mampir dulu?
Gak usah lah, Boy. Malu gue bawa si Baon.
Ya elah Willy, gini-gini gue temen lo.
Yalah, baon, baon.
Gue tahu kali, bercanda doang.
Ya, bercanda, bercanda.
Kenapa ketawa-ketawa biasa aja. Iya.
Udah hati-hati ya.
Si Aden sudah pulang.
Kumaha budak teh?
Cuma bawa motor doang, terus balik lagi.
Rek ka mana nya budak teh?
Ya Allah, selamatkan si Aden, jauhkan dari segala mara bahaya.
Lindungilah si Aden di perjalanannya ya Allah.
Duh, pengen ngasih tau Abah deh kalau Raya di rumah gue.
Aduh, tapi gak enak sama Rayanya.
Marah dia ntar pasti sama gue.
Duh, kasihan.
Juga Abah CS pasti nyariin Raya mulu nih.
aduh kasihan ya